Penyakit pembekuan darah itu hampir bisa dipastikan bukan karena AstraZeneca.
Jadi masyarakat nggak perlu. Masyarakat tidak perlu khawatir karena sampai saat ini Komnas KIPI tidak menemukan gejala atau menerima laporan.
Terkait adanya gangguan pembekuan darah.
Sebenarnya gangguan pembekuan darah ini terjadi pada orang-orang yang punya resiko tadi.
Orang yang punya tadi misalnya riwayat kehamilan dengan keguguran berulang.
Orang yang pernah punya riwayat pernah sakit karena pembekuan darahnya tidak baik.
Pada orang-orang yang seperti ini sebaiknya tidak diberikan memang vaksin AstraZeneca.
Oke, baik.
Yang di Inggris tuh apa, Bu? Misalkan Indonesia.
Kalau di Inggris apa memang dia langsung klaim atau gimana? Iya.
Di Inggris kan sebenarnya juga pada rentang masa efek samping tersebut ya.
Jadi kita sama sebenarnya standarnya.
Hanya yang perlu kita lihat bahwa secara genetik kan vaksin ini kan respon imunitas masing-masing orang ya.
Jadi pasti akan juga terpengaruh dengan genetik, ras, dan juga pola hidup ya.
Karena kan kalau kita lihat angka kejadian pembekuan darah di Eropa jauh lebih tinggi.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.